Salah satu indikator gaya hidup sehat adalah meminum air putih sesuai dengan takarannya.
Kalau saya lihat nih ya, di literatur maupun di sosial media banyak yang bilang minimal orang dewasa 2 liter per hari atau setara dengan 8 gelas air putih per hari.
Tapi benarkah itu cukup untuk Anda atau itu sebenarnya masih kurang?
Minimal tuh kan 8 gelas ya, which is itu kayak 2 literan lah.
Banyaknya tiga aqua gede deh.
Liter atau 4 liter lah.
Sementara itu, ahli gizi klinik menjelaskan bahwa takaran konsumsi air ditentukan usia dan kondisi tubuh masing-masing.
Mulai dari usia 4 hingga 6 tahun yang hanya membutuhkan 1,2 liter per hari.
Usia di atas 13 tahun ke atas 2 liter per hari.
Hingga kondisi ibu menyusui yang butuh 2,5 liter air putih perharinya.
Namun, ketentuan itu bisa berubah dalam kondisi tertentu, contohnya orang yang melakukan olahraga atau kegiatan berat.
Tapi itu juga mesti disesuaikan dengan kegiatan hari-hari.
Jadi kalau dia aktivitasnya olahraganya lebih, mungkin kebutuhannya akan jadi lebih tinggi.
Jadi itu bisa plus minus di situ.
Bisa saya menjadi koma.
Atau tidak sadar karena kelebihan cairan kemudian diikuti oleh kadar natrium atau sodium yang turun.
Yang perlu diperhatikan adalah tanda-tanda overhidrasi atau terlalu banyak mengkonsumsi air.
Pada tahap awal overhidrasi, kita bisa merasa mual dan muntah, sakit kepala, serta kebingungan.
Jika tidak ditangani, konsekuensi medis.
Bisa memburuk karena kadar sodium atau natrium dalam tubuh menjadi rendah.
Bisa saya menjadi koma atau tidak sadar karena kelebihan cairan kemudian diikuti oleh kadar natrium atau sodium yang turun.
Untuk mencegahnya, perhatikan usia dan kondisi tubuh masing-masing.
Meskipun air sangat penting bagi tubuh, lihat juga takarannya ya.
Andika Marianto, Jakarta.